Semua fraksi menerima laporan Komisi 3 atas uji kelayakan dan kepatutan calon Kapolri.
Dan menyetujui Komjen Idham Azis sebagai Kapolri pengganti Tito Karnavian.
Idham selanjutnya akan dilantik oleh Presiden Joko Widodo di Istana Negara Jakarta, Jumat besok.
Rapat paripurna kelima masa persidangan pertama 2019-2020 ini dihadiri 361 dari 575 anggota DPR.
Uji kelayakan dan kepatutan calon tunggal Kapolri telah melewati tahapan, mulai dari rapat fraksi, Komisi 3 hingga Bamus.
Yang merekomendasikan segera dibawa ke sidang paripurna.
Agenda rapat paripurna meliputi laporan Komisi 3 atas uji kelayakan dan kepatutan calon Kapolri serta pengambilan keputusan.
Semua anggota DPR yang hadir dalam rapat paripurna menyetujui laporan Komisi 3 atas uji kepatutan dan kelayakan calon tunggal Kapolri.
Selanjutnya, berdasarkan hasil keputusan rapat pleno tersebut, seluruh fraksi di Komisi 3 DPR RI menyetujui untuk memberhentikan Saudara Jenderal Polisi Profesor HM Tito Karnavian, PhD.
Dan mengangkat Komisaris Jenderal Polisi Dr. Andes Idam Aziz MSI sebagai Kepala Kepolisian Republik Indonesia.